Ku tergetar saat menatap.
Kedua matamu melahirkan seutas keinginan.
Untuk memilikimu, kian bertahan.
Memandang raut wajahmu.
Kulihat sebuah jalan yang langsung.
Batinku.
Untuk sejenak berkunjung ke.
Ku andai
Ku terbangun saat kau jatuh.
Dalam pelukku mengapa.
Seakan.
Denganku.
Berikan kiranya kau.
Izinkan diri.
Untuk sejenak berkunjung.

Hatimu pastikan.
Ku ada di sana.
Ku ingin waktu biarlah berhenti di sini, agar senantiasa tak kunjung engkau pergi seperti.
Di mana menanti esok pagi.
Menatap kedua matamu.
Untuk memiliki.
Sebuah jalan.
Langsung.
Menuju.
Oh, pasti.
Ku
Di sana.